Direktur Eksekutif Amnesty International Indonesia, Usman Hamid, memandang hal itu diperlukan.
Nanti September baru masuk dorm lagi pengen.
Tapi kita ikuti perkembangannya, kita lihat secara jernih informasi yang ada.
SM Entertainment tetap saya lihat ada dua ini.
Produktif itu. Sedangkan saat keuangan rumah tangga kita sedang mungkin minus, maka tidak bijaksana.
Menurutnya, bumbu-bumbu yang digunakan cukup sederhana.
Jumlah 200 memang kelihatannya banyak, tapi kalau penyakit lain kan sudah jutaan kasusnya, hingga kesimpulan angka-angka itu bisa lebih jelas.
Sekitar 90% dari populasi diabetes mellitus pada anak adalah tipe
Mulai saat ini, mulai kemarin itu pelarangannya adalah sementara ya.
Lahan kosong itu juga membuka peluang bagi berbagai tindak kriminal.
Karena saya kira AI itu akan menjadi salah satu pengungkit yang besar ya bagi ekonomi digitalnya Indonesia.
Feel when you score a winner like this. But
To aware that this problem.
Ada juga nih menu khas Tionghoa, yaitu goyong.
Jadi insya Allah di DKI Jakarta kita akan terus upayakan pelayanan terbaik.
Jadi saya kadang-kadang sering juga latihan sama pelatih kayak gitu.
Dan untuk posisi perkara pun kami sedang melakukan pemberkasan.
Apa sih Kak yang sebenarnya kalau menurut Kak Wiwin yang kayaknya sekarang center tuh kayak agak.
We can actually compete with the global.
Selain mendongeng di berbagai perkampungan, Kak Awam masih eksis mengisi acara dalam berbagai kesempatan seperti di sekolah.
Kedatangan Ganjar Pranowo ke Kalimantan Selatan disambut hangat warga.
In dan tap out di dalam bus dengan kartu uang elektronik.
Nah, jadi kita ingin melihat lokasi yang sangat penting ini.
Musik untuk masuk ke dalam beberapa lagu Chrisye.
Dan juga apa namanya, bukan hanya makanan-makanan saja, tapi bantuan-bantuan mereka, bantuan-bantuan logistik juga ada yang mereka jual.
Meskipun sejumlah tembok sudah mengelupas dan warna catnya mulai pudar.
Tentang sepinya pembeli kebutuhan sandang seperti pakaian, sandal, hingga sepatu.
Pihak stasiun mengerahkan petugas khusus untuk membantu mengarahkan jalur.
Ketika ada peraturan perundang-undangan yang baru.
Gak kepikiran di otak gue apa gitu.
Petugas dapat mengakses data yang dikirim instrumen DMA secara online melalui ponsel.
Yang bekerja sama dengan dua mitra swasta.
Puluhan juta rupiah harus dikeluarkan setiap bulan untuk biaya perawatan.
Berkeliling santai di tengah lahan yang cukup asri.
Menurut Rahmat, beberapa hal seperti oli,
Kalau kita mengkonsumsi daging kambing plus lemaknya, plus garamnya banyak.
Cuma ini badannya kurus bet ya dia ya?
Atau memamerkan memorabilia bergambar swastika Nazi.
Ada nggak kemungkinan penyebab-penyebab lain selain kandungan obat tadi?
Segera cari pertolongan. Baik. Gitu.
Masih jernih diingatan Aslem tentang sosok Siti dan Parida.
Semua pembangunan memerlukan dana.
Yang kita lihat itu adalah daun bolong.
Ya, lebih kayak contoh keritingnya itu dia lebih seperti ombak besar gitu. So,
Pagi-pagi makan jagung. Alhamdulillah MotoGP sudah untung.
Selamat pagi, kabar baik Pak.
Mungkin aturan lain lagi yang lebih sesuai.
Seperti yang di sini ada 4 jenis penyu.
Dan karena ini sudah bisa ditangani oleh BUMN dan kami.
Hiasan lemari dari akrilik, serta magnet hiasan lemari es.
Dan juga apa yang sebenarnya harus.
Politik itu jangan lupa mereka itu bukan badan privat, mereka badan publik yang dibiayai oleh
Di salah satu sudut Manhattan yang terkenal,
Manfaatkan momen ini untuk foto bersama.
Asalkan dengan syarat mereka mau merawatnya.
Ataupun pengembangan yang ramah karang gitu.
Hanya menerima racun dari Jakarta.
Ternyata nih bicara mengenai paylater ini tadi informasi dari OJK ada 10,45 triliun utang pinjol gitu loh.
Karena kemanusiaan harus di atas segalanya.
Saiful menduduki kursi empuk bupati dua periode, yakni 2010 sampai 2015 dan 2015.
Hampir separuh dari terumbu karang yang ada di Indonesia.
They're on that journey of learning.
Gitu. Itu yang menurut saya penting untuk digalakkan.
Dengan tambahan soun, telur dadar, serta teri kacang, serta kerupuk.
Boleh juga nih sekolah nih kata gue nih.
Sekian kurang lebihnya.
Karena ini sebuah pertanggungjawaban institusi kepada masyarakat.
Oleh karena itu kalau kita lihat sepertinya ada keterlambatan juga ya untuk kemudian merujuk ke fasilitas layanan kesehatan.
Chief, sekarang gimana sih kolaborasi IFSOC ya dengan pemangku-pemangku kepentingan terkait gitu soal
Tim Liputan CNN Indonesia, Bandung, Jawa Barat.
Usaha pembuatan periuk ini beromset 25 hingga 30 juta rupiah per hari.
sampah apk di ruling facts
Buat si buat Kak Ifta sendiri ya untuk Prawira ini ya. Betul, betul. Maksudnya kita kan belum ngasih apa-apa kan.
Kalau kita lihat gejalanya yang menyebabkan kuning dan infeksi pada jaringan hati ini disebabkan oleh virus hepatitis, yaitu terutama kelompok adenovirus.
Itu akan menutup ruang bagi orang lain selain.
Dan itu saya barusan cek di yang rajin melaporkannya sampai 31 Desember.
Waktu pengerjaan bisa lebih lama jika jenis dan motif kain yang dipesan pelanggan lebih rumit.
Karya otentik fashion khusus pria ini pernah bertengger di panggung Dubai Expo 2025.
Jadi banyak mana nih sentimennya?
Akhirnya kami memutuskan kenapa enggak kita coba dari yang deket dulu aja.
Dia jadi floor general tuh maksud gue.
Artinya sudah ada penumpukan sel-sel mati di sana.
Generator itu kalau secara teori itu mengikuti hukum Faraday itu, Mas.
T-shirt, and then their GMV. Their
Dari jumlah tersebut, sebanyak 390.000 di antaranya sudah dipesan.
Karena itu, orang tuanya kemudian mengajak Sabil mengasah bakatnya bersama ke Awam dengan bergabung bersama komunitas.
Karena masih ada beberapa kupang yang kulitnya belum terlepas dengan sempurna.
Untuk menentukan satu Ramadan 1444 Hijriah.
Melakukan survei, kajian, dan data hasil awal yang kita kumpulkan.
Ideas and creativity?
Yang tidak tahan haus ya supaya bawa minum.
Nah, itu sebenarnya sudah menjadi apa namanya pikiran gitu ya.
Permasalahannya mestinya segala prosedur proses di dalam penetapan jadi tersangka itu sudah terpenuhi.
Diketahui kegiatan vaksinasi anak di usia 6 sampai 11 tahun ini akan diselenggarakan di setiap sekolah dasar.
Jadi dari kecil di Cirebon.
Penting untuk membantu polisi mengajukan tuntutan.
Jadi cara-caranya ini untuk melihat bagaimana kita bisa sama-sama membawa pendanaan.
Dia bisa mengendalikan keluhan yang ada.
Kelinci dan tadi ada salah-salah sedikit lipatan, tapi akhirnya sudah jadi dibetulin sama ibunya.
Tadi kita sudah lihat sepotong kira-kira 1 menit lah ya trailer dari film yang dibintangi oleh Kak Gisel.
Bersama kami di CNN Indonesia Business dan Referensi.
Tempat ini sudah mulai ramai dikunjungi pembeli sejak buka pada pukul 6 pagi.
Bisa dipakai juga keseharian mereka saat spring dan fall.
Ini sudah saatnya memang. Kayak gitu.
Potongan lontong ini ditambahkan dengan tahu goreng, ayam suwir, telur rebus, dan kecap.
Namun Inggris selama ini, selama 70 tahun di bawah Ratu Elizabeth.
Aku pikir ini akan mengajak orang untuk melihat bahwa.
Yang mempercayai hal tersebut, mitos tersebut.
Mungkin kita pernah mendengar yang namanya 30 by 30.
Kita bisa ngerasain yang namanya sisir sungai di malam di Kalimas Surabaya.
Arsenal sukses mempertahankan posisi kedua di klasemen.
Langsung dengan tingkat pendidikan. Ya.
Ini padahal ada jeda berapa hari dari kasus sampai membentuk tim sus itu.
Yaitu pada saat kita ngerasa mungkin dada kita tidak enak.
Kira-kira jadi ya setelah dipanen pastikan dicabut sampai bonggolnya.
Saya buang jeroan, saya nggak pernah jual jeroan.
Sebenarnya lebih ke untuk biar lebih membuka aura, percaya diri, biar dibukakan jalan sama Tuhan.
Karena kan ini masih satu bulan lagi ya Mas, masih awal Ramadan.
Tapi ini saya tetap didampingin abangnya karena saya belum berani lepas sendiri.
Jadi terdapat sekitar 8% modal yang dimasukkan oleh Indonesia, baik itu sebagai pendiri ataupun juga sebagai anggota.
Mulai dari ujung Pulau Sumatera sampai Papua.
Karena saat sekarang sekolah itu sudah dianjurkan untuk ujian online.
Aksi stop produksi oleh produsen tahu tempe.
Dan yang terakhir, karena pertanyaannya supaya orang tidak panik.
Banyak pasal yang dilanggar secara etika profesi oleh Sambo ini.
Kemudian juga vitamin dan antioksidannya juga.
Jadi mereka mainnya kurang all out di awal-awal.
Ia mengakui bahwa stadion sudah sesuai walau masih ada kekurangan.
Harga selembar kain tenun bervariasi, tergantung motif kain dan tingkat kesulitan menenun.
Usman memasarkan periuknya ke berbagai kabupaten kota di Sumatera Utara.
Lalu seperti apa sosok dari metahuman yang semakin banyak bermunculan di jagat maya?
Kita mencoba untuk membuat ini.
Tapi jangan itu membuat kita surut.
Dan dapat bermain sebanyak 18 holes.
Pipih atau Natator depressus.
Jadi agak-agak digampangin lah.
Memang di habitat itu ada kupu-kupu tertentu jenis-jenis ini, ini, ini.
Kalau naik tinggi harus segera konsultasi ke dokternya.
Berapa juta atau berapa puluh juta ngasih?
Bagaimana kita jika lahir di hari yang kurang baik, yang dianggap kurang baik.
Jadi ini cukup besar juga dan terus berkembang.
Like educate them in terms of.
1990s. So I'm just wondering if any of this shape
Tapi kayaknya lu ini selama pandemi kayaknya makin rapet gara-gara basket aja ya?
More than 6 months of import and external.

Kan sekolah hari Sabtu masih ada kan dulu.
Gue tuh baru inget tuh soalnya gue lihat kan kalau si Leonita tuh seangkatannya sini kita ya, 2000 kan ya kalau Ya kan? Iya, 2000 benar. Lu
Masih ada yang saya katakan tadi yang klasik yang belum terselesaikan.
Salah satu contohnya kalau kita lihat misalnya bentang laut Kepala Burung atau di Raja Ampat pada umumnya ya.
Bisa menjadi bagian dari Taman Kupu-Kupu Gita Persada.
Antrean pembeli juga mulai mengular dari pukul 7 pagi.
To travel. But now they travel using their own Vehicle or their Cars.
Di dalam dia memberikan respon terhadap apa yang kita tanyakan begitu ya.
Selain penyaringan, cara lain yaitu dengan mencampur limbah dengan polyaluminium klorid dan juga aluminium sulfat atau tawas untuk penjernihan air.
Untuk menyadari betapa pentingnya penghormatan terhadap nilai-nilai HAM.
The economy from the impact.
Iya, enggak. Oh, yang pertama waktu itu Vincent Kosasih.
Tidak ada aliran air PAM, tapi masyarakat tetap diberikan tagihan abonemen.
They don't know how to do it. Thankfully,
Cuma 18 pertandingan regular.
Yang diurusi oleh kelompok beserta masyarakat.
Are you now? You're like 20. 19 actually. Oh,
Itu butuh proses lagi yang namanya konsultasi publik.
Kalau satu onnya 7.000.
Pak Riza, dari 15 kasus hepatitis akut, 3 orang yang meninggal dunia itu ada di wilayah Anda, ada di ibu kota.
Buang-buang uang seolah sudah umum dilakukan caleg, capres-cawapres, dan partai politik.
Bagi teman-teman yang suka ke laut.
Nah, lu di Jakarta juga kan Bukit Sion salah satu yang dominan juga ya.
Ada kekhawatiran mengenai kemungkinan meningkatnya neonazisme di Australia, menyusul insiden yang terjadi selama 3 hari berturut-turut di utara Sydney.
Terus pas lu bener-bener pindah ke small forward itu pas kapan tuh di?
Lokasi yang kita laksanakan pembatasan mobilitas pada malam hari ini adalah 10 kawasan.
Oke, Ti, makasih banyak waktunya.
Ketika mereka lolos dari seleknas, kita masukin ke pelatnas.
Kita juga mengidentifikasi usaha-usaha yang ramah terumbu karang.
Yang penting berusaha sebaik mungkin menurut lo.
Kabid Inbound dan Domestik DPP Astindo atau Asosiasi Travel Agent Indonesia.
Maka untuk tidak selalu langsung memberikan obat sendiri atau beli obat sendiri.
Ada pula olahan buah kemiri yang dijadikan minyak untuk kulit.
Iya cukup. Ya gue gak expect ke sejauh itu mereka maksudnya tadinya.
walaupun rasa kantuk berlebih setelah makan tidak berbahaya pada kondisi tersebut rasa kantuk akan berlebihan karena rasa kantuk tersebut akan membuat tubuh menjadi lebih lemah dan lebih lemah
Disease Outbreak News itu menyampaikan berbagai penyakit yang ada di muka bumi ini.
Jadi nge-coachnya cuman nge-coach kayak.
Tapi sekali lagi Mbak Tika terima kasih banyak.
Total ada 10 warna yang diproduksi di sini.
We need to focus on the meat.
Dan CNN Indonesia Breaking News masih akan kembali sesaat lagi. Terima kasih banyak.
Rangkaian pemeriksaan mulai dari anamnesa, tes laboratorium, CT scan dan MRI, juga pemeriksaan pendukung lainnya.
Maksudnya sekarang kan nggak mesti kerja kantoran untuk bekerja, bener nggak sih?
Tuan rumah berarti cukup kuat kemarin ya. Tapi Mas, kalau melihat sendiri dari catatan kemarin dari timnas e-sport kita di SEA Games 2021.
kemudian penurunan berat badan dan nyeri perut.
Tapi obrolannya ya tetap sebenarnya kerjaan, kerjaan juga.
Tahu, tempe, ikan, macam-macam saya gituin.
Warga biasanya memanfaatkan PLTMH untuk kebutuhan menyalakan lampu, sedangkan pengoperasian alat elektronik mengandalkan aliran listrik dari PLN.
Terus iya disuruh ini ya, ambil sayur gratis tiap hari.
Cewek sendiri tapi malah nurunin bakat mamanya.
Potong terlebih dahulu bagian tepi yang tidak terkena cat.
Kita ketemu lagi di episode Setrum, Secret at Newsroom dengan topik-topik yang nyetrum lainnya.
Jadi mereka mengatur dari sisi etika berkompetisi dan lain sebagainya.
Tentunya ekonomi digital itu akan.
Kalau kita lihat di pinjaman online yang legal,
Vita mengaku sebelum jadi olahan makanan seperti sop dan tongseng.
Satu perkiraan kalau saya di UPH tuh.
Dan Gresini Racing ini memiliki rekam jejak yang baik.
Rodamin, pewarna merah, metanil yellow pewarna kuning, borak dan formalin.

Sehingga kemudian kita juga bisa mengajari sebuah AI untuk melakukannya dengan baik.
Tapi sekali lagi dengan jumlah total di dunia yang 200-an ini, saya kira belum terlalu tepat kalau kita sudah menyebutkan case fatality rate angkanya sekian persen.
Kira-kira lu kalau nggak ikut basket nih, di.
Kalau soal efektif atau tidak tergantung pada pertama narasi yang dibangunnya apa.
Beberapa klub dari Sri Kandi yang.
Bisa cerita sedikit apa sih Korika itu dan kenapa dan apa relevansinya untuk sekarang ini?
Itu sebagai penyedia dan Bakti adalah fasilitator atau penengahnya.
Kalau kita bilang kartu kredit ini mungkin pengajuannya agak sedikit complicated.
Banyak sih aku di waktu SMA 3 tuh kayak wah kayaknya aku dimusuhin banget gitu. Gak tahu kenapa. Heran. Hmm.
Sehingga nantinya mungkin bisa menjadi dana pensiun di masa depan.
In a short time.
Selain menemui rintangan, selama berkarir, Awam Prakoso mendapat banyak apresiasi atas dedikasinya kepada dunia anak-anak.
Bisa kemudian turun ke lapangan.
Kita bersyukur itu tidak terjadi.
Bukan hanya itu, jumlah bumbu tambahan juga harus diperhatikan.
Nah, ini udah nggak seberisik tadi.
Pengeluaran rata-rata keluarga per bulan 30 hingga 9 ribu rupiah bergantung pada banyaknya penggunaan listrik.
Adapun sebagai penyanyi dangdut, suara Love Caca diisi oleh beberapa penyanyi sungguhan.
Termasuk dengan sengaja mengibarkan bendera Nazi.
Ya walaupun lu udah karantina bareng.
Pemilihan dari apa ya, dari jalan cerita, cerita big picture-nya dari film ini memang cukup relate ya dengan kehidupan kita ya.
Jadi di depan dong.
Chef, thank you so much loh, Chef, sudah masakin sesuatu yang kita nggak pernah terbayangkan sebelumnya. Thank you so much for coming.
Keputusan Rapat Pimpinan Nasional Partai Golkar.
Lainnya cuma bahas beberapa kayak ya itu di rumah sampai kapan, liga update gimana.
Pada saat itu, pada saat kami mengerjakan tugas-tugas, tugas akhir pada saat itu.
Dulu itu memang PLN ya berarti ya.
Bukan hanya fintech, bukan hanya berbasis teknologi.
Enteng, ngilu-ngilu juga.
Telinga, hidung, tenggorokan, kepala, dan leher Rumah Sakit Islam Surabaya Ahmad Yani, Nurlina Oktaviani mengatakan, gondongan dapat menular melalui droplet.
Dan juga kawasan konservasi bentang laut Kepala Burung di Papua Barat dan Papua Barat Daya.
Menjadi apa namanya tempat belajar, tempat bukan hanya untuk Lampung.
Karena buat saya tidur itu investasi besok.
Salah satu pengusaha kuliner lontong kupang di Jalan Mojopahit, Sidoarjo ini misalnya.
Ideology, the same.
Dimanfaatkan untuk kegiatan wisata seperti trekking, ATV hingga rafting.
Kemudian Pemkot seluruh wilayah DKI juga sangat mendukung dan memberikan fasilitasnya untuk program ini bisa berjalan.
Karena selain jumlahnya yang ini.
Di mana itu adalah uncertainty atau
Karena ini bukan mempermudah pembelanjaan, tapi ada satu tanggung jawab.
Karena Indonesia memiliki sumber daya manusia sekaligus teknologinya.
Jadi kemudian kewaspadaan menjadi kurang.
Dengan beberapa perguruan tinggi yang ada di Kabupaten Sumedang.
Economy and how technology will change every.
Pantangannya dia nggak boleh makan apa, dia sudah tahu.
Anggarannya itu di markup ya.
Tapi kalau untuk ini ada yang langka juga nih di belakang nih.
Seperti roti dan jajanan pasar.
Terutama yang dibuat atau diciptakan oleh memang para musisi dan penyanyi Indonesia.
People really becoming the support
Karena kita tahu gangguan keamanan kerap terjadi di Papua.
Dan disampaikan oleh Ricky Kusumo.
In 2020. We are avoiding the rising prices, Prices.
Padahal ini termasuk hepatitis akut yang berat ya.

Interaksi Aslem dengan Wowon CS terjadi saat dirinya masih bekerja di Dubai.
Dan itu tidak berhenti sampai hari kepulangan.
Karena pembangunannya yang mungkin yang dulu kajiannya kurang lebih lengkap.
Dan masih ada 50 sekian persen lansia yang belum dapat vaksinasi memadai.
Semua zat yang dibolehkan dan tidak dibolehkan.
Jemaah haji Indonesia melakukan rangkaian ibadah haji yakni mabit.
Kalau gue mau tes di UPH, akhirnya ya try out sendiri di UPH.
Terima kasih Kak Gisel dan Ibu Chandra sudah bergabung di Showbiz Corner pada malam hari ini.
Bisa sebetulnya, cuma ini sudah habis. Bisa. Wah, nah.
Itu juga ada blue line dan green line.
Tahun tidaklah mudah dilakukan.
Dua yang terbaik sih selain ada Kelly di situ ya waktu itu ya.
Di belakang tuh kayak gimana. Dia untuk mendapatkan itu kan kita nggak tahu tuh kan. Penantian dia.
Menurut Khalil, ketika tentara Israel mulai menyerang.
Jadi TEKSI itu kan Terumbu Karang Sehat Indonesia.
Mengambil air baku dari Kali Mookervart.
Tapi kalau rempah yang satu ini, Anda tahu nggak ini apa?
Sosok yang membantunya ialah Martinus.
Related. When we talk about the commodity, of course.
Harga jual jamur tiram kualitas premium ini bervariasi.
Masih ada 44% orang Indonesia yang belum mendapatkan vaksinasi memadai.
Apakah kemudian sudah diketahui penyebab dari kasus hepatitis akut ini dari meninggalnya tiga anak ini, apakah dari virus atau apa?
Kalau tarif kan sebenarnya kalau kita membandingkan sebenarnya berapa tarif yang wajar atau tidak.
Jadi ada beberapa orang yang kontak dari emang orang junior nba nya.
Nah, emang persaingannya sih emang beda sih.
Jangan gue, nggak kompeten gue. Iya.
Jadi kita gap-gap itulah yang kemudian pemerintah akan coba perkecil ya.
Banyak yang masih berada di kelurahan dan kecamatan yang belum dikirim.
Tetapi biasa disebut sebagai kambing dalam menu makanan.
Obyek wisata ini mampu menerima kunjungan sebanyak 10.000 orang per hari.
Tepatnya hampir mencapai
Setelah itu, perjalanan berkeliling daerah dari Sabang sampai Merauke dilakukan supaya bisa mendongeng di hadapan banyak anak-anak.
Atau Kartu Kewaspadaan Kesehatan Jemaah Haji.
Ada yang juga yang mengajak lebih ekstrim juga.
Dengan diameter pipa setengah inci.
Artinya memang dua pihak ini tidak menjalankan fungsi pengawasan dengan cukup maksimal.
Nah, dari situ nanti kan bisa ditelusuri dari saksi-saksi.
Bertambahnya penyakit autoimun dikarenakan semakin berkembangnya kemampuan serta metode diagnosa dalam ilmu kedokteran.
Aslem pernah berinteraksi dengan mereka semua.
Tapi lu kayaknya ini nih kerja keras banget nih ya berarti ya.
Nanti lagu apa yang akan dibawakan?
Karena infeksi COVID itu juga akan menyebabkan inflamasi, menyebabkan memberatnya peradangan.
Bukan, karena saya memang tidak tahu itu lagu itu. Iya.
Fitnah atau fakta, Aldi yakin bisa dapat emas nih di PON ke 20.
Mata adalah salah satu panca indera manusia.
Supaya memberikan semacam apa namanya sentilan gitu.

Dan yang rusak sedang ini tidak bisa digunakan sama sekali oleh warga masyarakat.
Kalau ingat-ingat sekarang, buset ya, rakus amat dulu.
Kita hadir bersama-sama di sini dalam rangka sebuah cita-cita besar dan pekerjaan besar.
JPO sudah diperbaiki stasiun.
K-pop ini membawa Hallyu.
Yang menyatakan bahwa mereka belum pernah melihat gegap gempitanya sebelum race.
Pokoknya untuk sarapan oke banget.
Bisa merawat terumbu karang.
Pasti lebih besar lagi kalau menurut saya payment.
Sekarang itu kan ada PPKM yang diatur pemerintah pusat.
Untuk satu rangkaian mulai dari pemeriksaan hingga operasi.
Karena ini ada fans beratnya nih kalau gue liat-liat nih.
Walaupun kalau untuk mangrove dan lamun masih rendah ya, masih di bawah 10%.
Bukan dari tokoh-tokoh caleg, paling kalau tokoh-tokoh caleg dari 80% cuma 20%.
Sehingga anggur itu kita bisa, warga itu bisa menikmati di setiap rumah-rumah warga yang menanam pohon anggur.
Antara lain jantung, yang paling penting jantung, ginjal ya, juga termasuk paru-paru.
Mas Fajar, seorang Fajar Nugros yang biasanya terkenal.
Untuk Free Fire juga kita sangat mendominasi.
Mungkin karena memang COVID sedang banyak pada waktu itu di Singapura.
Jimmy Chandra, Arief Tidiawan, Jakarta.
Sembari kita lihat Marc Marquez di layar ya.
Tadi Fatih juga ngomong katanya kuliahannya tuh ini, Chan.
Oke, masih jadi syarat ya, intinya PCR itu.
Jangan sampai yang diturunkan hanya otot dan air.